Hasil survei Litbang Kompas terkait elektabilitas bakal calon presiden menunjukkan persaingan ketat.
Antara Ganjar Pranowo dan Prabowo Subianto pada posisi pertama dan kedua.
Menyusul Anies Baswedan pada posisi ketiga.
Menurut politikus Nasdem, saat Mustafa, walaupun elektabilitas Anies berada pada posisi ketiga.
Elektabilitas Anies menunjukkan tren yang meningkat.
Menurut Saan, bila elektabilitas Anies terus konsisten meningkat,
Maka Nasdem optimistis elektabilitas Anies akan mampu bersaing dengan elektabilitas Prabowo dan juga Ganjar.
Saan memastikan komunikasi Nasdem dan partai lain masih dinamis.
Dan Nasdem berkomitmen mendukung Anies sebagai bakal calon presiden.
Kait dengan posisi Pak Anies ya yang masih ada di posisi ketiga.
Tapi trennya per survei terakhir ini juga mengalami kenaikan walaupun belum signifikan.
Kalau dibandingkan dengan survei-survei sebelumnya.
Ini ada mengalami kenaikan dan menurut saya kalau misalnya trennya naik.
Insya Allah ke depannya juga akan mengalami kenaikan yang konsisten.
Sehingga memperpendek jarak baik dengan Pak Prabowo maupun dengan Pak Ganjar.